Mayit COVID di jalan, gak ada yang angkat.
Video amatir yang direkam seorang warga dari dalam mobil.
Di Jalan Raya Sultan Agung, Kecamatan Kaliwates, Jember.
Menjadi perbincangan warganet.
Video berdurasi 15 detik yang viral di media sosial ini.
Menunjukkan jenazah COVID-19.
Seolah terlantar di pinggir jalan bersebelahan dengan mobil ambulans.
Yang angkat, lihat ini.
Kepala Puskesmas Jember Kidul membantah adanya penelantaran.
Jenazah pasien COVID-19 tersebut.
Pihaknya menyebut saat itu terjadi kerusakan pada mobil ambulan.
Sehingga jenazah diturunkan sambil menunggu keluarga.
untuk dibawa ke rumah duka.
Hingga kini belum diketahui siapa yang merekam video viral tersebut.
Lihat ini, nggak ada yang angkat. Lihat ini.
Tempat pemakaman umum Sirnaraga di Talun, Sumedang Selatan.
Diterpa isu adanya praktik pungutan liar.
Yang dilakukan tim pemulasaran jenazah pasien COVID-19.
Lurah Talun, Endang Rohman langsung menampik kabar tersebut.
Endang mengungkapkan tidak ada tarif untuk pemulasaran di wilayahnya.
Itu merupakan bentuk kesukarelaan yang diberikan kepada petugas penggali kubur.
Memang di Kelurahan Talun tidak ada yang namanya tarif pemakaman tersebut.
Kenapa? Karena kita juga kan namanya kemanusiaan kan gitu ya.
Di situ tidak ada yang namanya tarif menarif.
Sampai keluar statement bahwa di Talun ada pungli.
Di Kelurahan Talun ada pungli, tidak sebetulnya.
Adapun soal biaya yang harus dikeluarkan ahli waris jenazah pasien COVID-19.
Berasal dari keluarga sendiri yang berinisiatif memberi.
Di tengah pandemi, banyak informasi palsu atau hoaks bermunculan.
Mulai soal pengobatan, penanganan pandemi, hingga vaksinasi.
Bijak-bijaklah saat menerima informasi.
Karena hoaks bisa menimbulkan keresahan di tengah masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.